Jelang Natal dan Tahun Baru, Balai Pengawasan Obat dan Makanan Kabupaten Mimika.
Melakukan sidak pemeriksaan kelayakan jual makanan di Timika.
Tugas Balai Pengawasan Obat dan Makanan Kabupaten Mimika.
Memeriksa kelayakan jual makanan di wilayah Timika.
Pemeriksaan yang dilakukan petugas dimulai dari minimarket.
Dan beberapa supermarket Selasa malam.
Selain petugas organik, BP POM juga menggandeng kepolisian.
Untuk ikut serta dalam pemeriksaan makanan layak jual.
Kepala BPOM Kabupaten Mimika, Herianto Baan mengatakan,
Pemeriksaan kelayakan jual makanan di Timika dilakukan dalam rangka jelang Natal.
Untuk memastikan bahan makanan dan obat yang dijual layak dikonsumsi.
Pemeriksaan hal yang sama juga telah dilakukan kepada distributor.
Dan pengawasan kepada retail-retail untuk memastikan produk aman, bermutu, dan legal.
Apalagi jelang Natal dan Tahun Baru, permintaan konsumen makin meningkat.
Kegiatan hari ini adalah kegiatan intensifikasi.
Pengawasan pangan menjelang Natal dan Tahun Baru.
Jadi kita melakukan intensifikasi karena biasanya menjelang Natal dan Tahun Baru itu.
Permintaan terhadap produk pangan itu besar.
Otomatis kita sebagai badan regulatori itu harus memastikan.
Bahwa produk-produk yang diperjualbelikan itu aman, bermutu, dan legal.
Sementara itu, menurut pengelola minimarket,
Pemeriksaan yang dilakukan oleh BPOM dinilai sangat baik.
Dan bisa membantu mengingatkan para penjual untuk lebih teliti terhadap produk yang dijualnya.
Dengan adanya pemeriksaan BPOM, diharapkan para distributor lebih meningkatkan pengawasan.